Inovasi dari produk Apple sering kali diikuti oleh para produsen ponsel.
Selain menarik, apakah sistem yang dibenamkan juga sama?
Berikut kami mengulasnya untuk Anda.
Apple meluncurkan produk ponsel pintarnya yang kita kenal dengan seri iPhone sejak 2007.
Tampilan fisik yang menarik, keunggulan integrasi sistem operasi,
Serta menjanjikan keamanan bagi penggunanya.
Dengan kesuksesan tersebut,
Menjadikan berbagai produsen ponsel dunia menerapkan inovasi yang serupa.
Dan kini, inovasi yang menjadi perhatian dunia dari Apple adalah tampilan fisik iPhone X.
Mengusung layar bezel-less alias nyaris tanpa bingkai.
Uniknya, iPhone X menyisakan torehan atau notch di ujung atas layar.
Sebagai tempat meletakkan kamera depan dan beragam sensor untuk kendali penggunaan ponsel.
Notch ini seperti kilas balik.
Pada ponsel Motofone F3.
Kini, keunikan tersebut menjadikannya tren dan diikuti oleh beberapa produsen ponsel lainnya.
Baik dari daratan Tiongkok, Korea, hingga Amerika.
Meski tampilan fisik dari iPhone X bisa diikuti oleh banyak produsen dengan beragam bentuk dan ukuran.
Menurut pegiat teknologi Michael Kukielka,
Terdapat satu hal yang tidak dapat ditiru mereka.
Yakni bagian layar bawah yang penuh.
Hingga ke tepian layar perangkat iPhone X.
ketepian layar perangkat iphone x
Beberapa ponsel tiruan iPhone X memang dapat mengikuti tren tampilan notch.
Namun beragam fiturnya berbeda.
Michael juga menjelaskan jika Apple membuat OLED panel dalam posisi terlipat di bawah layar.
Sehingga kabel dan driver yang ada di dalamnya tidak akan memakan tempat pada.

Memang kerap digunakan berbagai produsen teknologi.
Agar dapat bersaing mendapat perhatian masyarakat luas melalui tren yang paling disukai.